Kementerian Hukum dan HAM kini tengah mengupayakan pemulangan 177 warga negara Indonesia yang tertangkap oleh otoritas Filipina.
Terkait pemalsuan paspor kewarganegaraan saat hendak berangkat haji dari negara itu.
Menkumham saat ini sedang membantu para WNI untuk melewati proses hukum di Filipina.
Pemerintah Indonesia juga tengah mendalami penyelidikan singkat pemalsuan paspor.
Yang diduga melibatkan pihak dari dua negara, yakni Indonesia dan Filipina.
Kita dengan Dirjen Imigrasi saya sudah perintahkan, sekarang ditangani oleh atase imigrasi kita dan KBRI di sana.
Banyak yang dari Sulsel, dari Sulawesi, ada juga dari Jawa.
Teman-teman ini memanfaatkan karena memang kuota haji kita yang terbatas.
Tapi itu kan pelanggaran hukum dan mereka sekarang sedang didetensi di sana.
Oleh pemerintah Filipina sedang ditahan dan kita sedang berupaya bagaimana untuk menyelesaikan.
Mengembalikan mereka ke Indonesia. Dalam
Tertangkapnya 177 warga negara Indonesia di Filipina dinilai terjadi karena ketidaktahuan.
Dan terbatasnya kuota haji untuk WNI.
Dewan Perwakilan Rakyat mendesak pemerintah agar mengadvokasi persoalan ini.
Desakan pendampingan hukum itu disampaikan oleh anggota Komisi 8 DPR RI fraksi PKS Hidayat Nur Wahid.
Selain itu, Kementerian Agama dinilai sudah saatnya berkomunikasi dengan pemerintah Arab Saudi.
Untuk memetakan kuota haji di negara yang minim umat Islam.
Dan dialihkan ke Indonesia serta memberi edukasi pada masyarakat agar berhati-hati dalam kasus penipuan.
Saya yakin mereka-mereka ini orang yang sangat awam.
Mereka-mereka tidak mengerti terkait dengan peraturan-peraturan detail ini.
Dan mereka hanya ingin segera berangkat haji.
Dan kemudian terjadi masalah ini.
Jadi menurut saya ya sambil dilakukan advokasi tadi terkait dengan masalah kuota.
Nomor dua, edukasi juga kepada warga Indonesia.
Jangan mudah mau dibujuk rayu karena kalau pakai paspor palsu ya pasti bermasalah.
Dan secara hukum haji juga itu tidak boleh. Gitu ya.
Dan nomor tiga, ya sangat baik bila kemudian Indonesia tetap saja melakukan perannya untuk melindungi seluruh warga negara.
Dan untuk memperbarui informasi terkait langkah pemerintah menyikapi penahanan dan deportasi 177 calon haji dari Indonesia oleh pemerintah Filipina.
Kita bergabung dengan produser lapangan Nesya Megawati di Istana Negara Jakarta.
Kita sudah dengar bersama Nesya bahwa Menteri Hukum dan HAM akan mengupayakan pemulangan mereka.
Tapi sesungguhnya sampai.
Sekonkret apa? Apa langkah-langkah konkret yang dilakukan?
Apa pola koordinasi yang sudah disusun antara Kementerian Luar Negeri, Kumham, KBRI, dan otoritas di Filipina?
Ya, Alvito, mengenai langkah konkret.
Tidak dijelaskan secara gamblang oleh Menteri Menkumham Yasonna.
Tapi jelas bahwa memang fokusnya adalah memulangkan dari 177 dari warga Indonesia yang saat ini masih ditahan di Malaysia.
Sejauh ini memang konkretnya adalah fokusnya adalah memulangkan.
Tetapi bagaimana teknis dan juga bagaimana langkah-langkah, apakah nanti juga akan, apakah 177 warga negara Indonesia ini juga harus menjalani hukuman di sana.
Sejauh ini masih ataupun dari pihak pemerintah tidak menggambarkan secara detail.
Karena fokusnya adalah pemerintah adalah kalaupun harus ada proses hukum ataupun ada sanksi hukum yang dijalani.
Kalau bisa ataupun prosesnya dilakukan di Indonesia tapi bukan di Malaysia.
Itulah yang menjadi fokus dari pemerintah, kapan dan juga pastinya.
Kapan langkah ataupun kapan waktu dipulangkan sejauh ini belum bisa dipastikan.
Karena sejauh ini juga masih ditahan dan proses pemulangan secepatnya menjadi fokus dari pemerintah sejauh ini.
Alvito, dan memang kasus dari 177 warga negara Indonesia ataupun calon jemaah haji yang akan berangkat ke menunaikan ibadah.
Ini kasus ini, Vito, sungguh menyesakkan dada karena memang tujuannya adalah ingin menunaikan ibadah.
Tetapi akhirnya menjadi masalah ketika mereka melanggar hukum.
Yakni dengan kasusnya yang memberatkan adalah paspor yang digunakan adalah paspor Filipina.
Artinya adalah ini ada pemalsuan dokumen.
Ini yang menjadi terberat ataupun yang menjadi fokus pemerintah.
Ini adalah ini salah satu yang memberatkan dari 177 warga Indonesia karena memang memasukkan dokumen.
Apakah mereka sengaja ataupun dengan sadar memasukkan dokumen ini pun juga masih harus diselidiki, Alvito.
Karena kalau memang mereka tidak sadar ataupun tidak mengetahui.
Mereka ikut dalam proses pemalsuan dokumen.
Artinya bahwa mereka adalah korban dari sindikat palsuan.
Kalau misalnya menurut dari Wapres Yusuf Kala mengatakan bahwa mereka ini adalah korban dari sindikat.
Yang cukup besar terorganisir dari gabungan antara dari orang-orang dari Filipina dan juga Indonesia.
Karena tidak mungkin mereka bisa pergi, bisa menaiki, bisa berada di Filipina.
Kalau tidak ada sindikat dari pihak Indonesia.
Dan juga pihak Filipina.
Menkumham Yasona Lawli juga mengatakan bahwa pihaknya juga akan melakukan evaluasi internal.
Akan menyelidiki penyidikan internal.
Apakah memang adanya kerjasama ataupun sindikat-sindikat ini juga berada di kantor-kantor imigrasi yang dibawahi oleh Kemenham.
Dan sejauh ini memang itu yang dilanggar.
Tetapi juga menyusahkan Anda karena memang mereka berangkat juga dengan biaya yang tidak sedikit.
biayanya mereka menggunakan dana sekitar enam dolar sampai dengan sepuluh dolar
dan sejauh ini memang itu yang dilanggar tetapi juga menyusahkan ada karena memang mereka berangkat juga dengan biaya yang tidak sedikit
biaya yang tidak sedikit
biaya yang tidak sedikit

Berkali-kali lipat dari ataupun dari dana haji yang dikeluarkan oleh pemerintah Indonesia.
Sekitarnya hanya sekitar 38 atau maksimal sekitar 40 juta.
Dengan dana yang dikeluarkan 6.000 atau sekitar sampai dengan 10.000 dolar Amerika atau sekitar 100 juta.
Artinya bahwa mereka ini atau secara sadar ataupun tidak secara sadar.
Ini menjadi sebuah polemik.
Karena memang tujuannya adalah ibadah.
Karena menggunakan kuota dari Filipina.
Dan memasukkan dokumen ataupun mereka ikut dengan menggunakan paspor dari Filipina.
Baik, Nesya, terima kasih atas laporan Anda dari Istana Kepresidenan.